Kebudayaan meluncurkan program Merdeka Belajar episode ke-9, yaitu Kartu Indonesia Pintar Kuliah Merdeka pada 26 Maret lalu. Beasiswa yang
Pendidikan melalui KIP Kuliah bertujuan untuk meningkatkan akses masyarakat tidak mampu pada pendidikan.

Memberikan dampak tercepat dalam pembangunan SDM unggul. Kartu Indonesia Pintar Kuliah ini menjadi program prioritas nasional. Yang dulunya menjadi beasiswa biasa, sekarang menjadi program prioritas nasional.
Jadi betul-betul dikawal oleh negara.
Memberikan jaminan bagaimana anak-anak kita.
Bisa mengenyam pendidikan sampai ke perguruan tinggi.
Nah, itu dasarnya.
Kenapa ini bisa lahir?
Kartu Indonesia Pintar ini seperti ini.
Nah, tidak lain adalah bahwa.
Sesuai dengan Undang-Undang Nomor 12.
Itu kan memang diisyaratkan.
Untuk memperoleh pendidikan yang berkualitas.
Nah, ini yang kita ingin dorong.
Itu yang saya katakan tadi.
Bukan sedikit anak-anak kita yang punya talenta-talenta.
Tapi tersandung dengan kemampuan ekonomi orang tua.
Berbeda dengan skema pada tahun sebelumnya.
Kini biaya hidup bagi penerima KIP kuliah.
Disesuaikan dengan indeks harga daerah.
Berdasarkan hasil survei sosial ekonomi nasional.
Anggaran yang dialokasikan.
Untuk KIP Kuliah Merdeka.
Juga meningkat signifikan.
Dari 1,3 triliun rupiah pada 2020.
Menjadi 2,5 triliun rupiah pada 2020.
KIP kuliah akan diberikan kepada 200 ribu mahasiswa baru.
Pada perguruan tinggi negeri dan perguruan tinggi swasta.
Yang berada di bawah naungan Kemendikbud.
Dengan biaya pendidikan akan disesuaikan.
Dengan program studi masing-masing.

bertujuan agar calon mahasiswa tidak ragu
dan berpengalaman untuk mencapai kemampuan ekonomi
yang diperlukan oleh kip kuliah merdeka
untuk mencapai kemampuan ekonomi nasional
dan kemampuan ekonomi nasional
Untuk memilih program studi unggulan.
Di perguruan tinggi terbaik.
Di mana pun lokasinya di Indonesia.
Serta agar orang tua juga lebih percaya diri.
Untuk mendorong anak mereka yang memiliki potensi.
Untuk melanjutkan ke jenjang kuliah.
Pendapat saya dengan adanya program KIP ini itu.
Karena kan seperti saya.
Keluarga dengan perekonomian yang kurang.
dan kip ini membantu untuk membiayai perkuliahan
ke jenjang yang lebih tinggi
dan juga untuk memiliki kemampuan ekonomi
yang lebih tinggi
untuk memiliki kemampuan ekonomi yang lebih tinggi

Melalui Kartu Indonesia Pintar Kuliah ini,
Pemerintah lebih membuka banyak kesempatan.
bagi generasi muda yang berlatar belakang ekonomi lemah
Muda yang berlatar belakang ekonomi lemah.
Untuk mengubah nasib sekaligus memotong rantai kemiskinan.
tim liputan cnn indonesia
CNN Indonesia.